Komisi Pemilihan Umum Jakarta resmi meluncurkan ajang sosialisasi, edukasi, dan introduksi politik untuk hajat Pilkada DKI Jakarta pada hari ini.
Unik dan menarik memang karena Pilkada DKI Jakarta adalah sebuah miniatur politik nasional dan dinamikanya menjadi barometer politik nasional menuju pemilu serentak 2019 nanti.
Namun benarkah sinyalemen bahwa banyak sekali tatanan etika politik yang berpotensi terlanggar karena banyaknya kampanye hitam ataupun kampanye negatif yang berbasis SARA?
Bagaimana mencegah bom waktu perpecahan dan konflik sosial demi Pilkada DKI Jakarta yang lancar, damai, dan beretika?
Malam hari ini kami akan mengulasnya dengan tamu-tamu kami yang sudah hadir di CNN Indonesia.
Ada Ibu Betty Epsilon Idros selaku Komisioner Komisi Pemilihan Umum DKI Jakarta.
selamat malam ibu betty
Hari ini agak lelah karena banyak sosialisasi, Bu.
Kemudian ada juga Bapak Rocky Gerung, akademisi filsafat dan etika politik dari Universitas Indonesia.
Selamat malam, Bang Rocky.
Kalau kita akan bicara Pilkada DKI dari perspektif atau kacamata yang lain nih Bapak dan Ibu.
Tapi sebelum kita akan diskusi mengenai hal ini, saya izinkan dulu untuk melihatkan bagaimana paket liputan mengantar dari kami.
Gerilya politik terus gencar dilakukan oleh bakal calon gubernur DKI Yusril Ihza Mahendra.
Hari ini Yusril menghadiri rapat akbar bersama para pendukungnya di wilayah Jakarta Utara.
Dalam sambutannya, Yusril mengakui kesulitannya dalam menghadapi calon petahana.
Ia menyebut selain diuntungkan secara birokrasi, calon petahana juga disokong kekuatan besar.
Ada pengusaha-pengusaha besar, ada pengembang-pengembang yang siap memberikan dana kepada petahana.
Mungkin juga ada negara asing melalui pengusaha-pengusahanya, melalui lembaga-lembaga keuangannya juga memberikan support kepada petahana.
Ketua Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu Jimly Asshiddiqie menyatakan banyak faktor pembeda dalam Pilkada DKI 2017 nanti.
Faktor petahana yang kembali maju dan adanya sentimen primordial sedari dini harus diredam agar tak memicu kekhawatiran munculnya perpecahan.
Calonnya ini tidak lazim, beda dengan kelaziman orang yang disukai.
Biasanya kalau orangnya itu baik-baik, banyak senyum, ya kan disukai.
Lah kok ini kok lain?
Jadi ada hal yang berbeda dengan kebiasaan.
Begitu juga dari segi alasan-alasan primordial.
Karena itu, ini bukan hanya mendapat perhatian seluruh Indonesia, ini juga mendapat perhatian seluruh dunia.
Pilkada DKI adalah barometer pemilihan kepala daerah skala nasional, maka tak heran jika mendapat perhatian berlebih dari segala aspek, baik dari seluruh Indonesia bahkan internasional.
Seluruh pihak haruslah bersama-sama menjaga proses demokrasi itu dari noda-noda perpecahan yang bisa memercik konflik sosial.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Itu kalau kata Profesor Jimly Asshiddiqie, Pilkada DKI Jakarta tidak hanya menjadi barometer politik nasional Ibu dan Bapak, tapi juga hampir diperhatikan oleh orang-orang di seluruh dunia.
Jadi sangat penting, terutama bagaimana mensukseskan Pilkada DKI Jakarta ini dengan baik.

Saya akan ke Ibu Betty dulu.
Secara persiapan Ibu, ini menjelang tahapan yang sangat penting pencalonan, kemudian nanti prosesnya juga masih akan sangat panjang.
Hari ini dilakukan launching sosialisasi dan edukasi.
Apa yang kemudian dilakukan oleh KPUD sebenarnya untuk menyongsong tahapan tahapan pilkada ini?
Begitu banyak rangkaian sebelum nanti hari pencoblosan dan penetapan calon terpilih, kami melakukan banyak hal terkait dengan.
Persiapan secara optimal yang kami punya dengan sumber daya yang ada agar hari H pencoblosan dan kemudian penetapan pasangan calon.
Sampai penetapan pasangan calon tidak terlalu banyak persoalan di lapangan gitu ya.
Jadi tadi kami melakukan launching untuk mengingatkan kembali, merimain kepada pemilih bahwa.
Rabu tanggal 15 Februari adalah hari pemungutan suara.
Setelah itu, tapi tentu ada rangkaian sebelumnya.
Apalagi sekarang ini lagi pemuktahir.
apalagi sekarang ini lagi pemuktasan

Kami akan turun sampai dengan tanggal 7 Oktober gitu ya, karena persoalan besar DKI Jakarta juga termasuk terkait dengan pendaftaran pemilih. Pendaftaran.
Pendaftaran calon atau pendaftaran pemilih?
Pendaftaran pemilih nanti sampai dengan tanggal 7 Oktober, calon itu tinggal 4 hari lagi.
dia datang ke kantor kami dari tanggal dua puluh satu sampai dengan tanggal dua puluh
Yang dikhususkan dalam edukasi dan sosialisasi politik dari KPUD ini apa, Ibu?
Sebenarnya semua warga negara, artinya KPU itu.
Harus mencerdaskan pemilih.
Mencerdaskan pemilih artinya satu, mengingatkan kembali tanggal 15 Februari.
Kedua, pilih dengan sadar gitu ya.
Lalu kemudian kenali calon-calon yang akan Anda pilih gitu.
Lalu apa namanya, bertanggung jawab atas pilihan yang akan diambil.
Kalau tadi kita bicara mengenai persoalan-persoalan teknis, Bung Rocky, ternyata memang tahapannya masih jauh dan prosesnya juga masih panjang, Ibu.
Tapi harus dari sekarang kita mulai ya.
Edukasi masyarakat terutama terkait dengan partisipasi dan lain-lain.
Itu tadi secara teknis, Bung Roky.
Kalau secara praksis dinamika politiknya, kemudian di lapangannya, di masyarakatnya, bagaimana perspektif Anda tentang Pilkada DKI Jakarta ini?
Menjelang pencalonan Bung Roky ini 2 hari lagi.
Tapi dijawabnya kayaknya lebih asik kalau di segmen berikutnya. Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini. Maka sangat berbahaya.
Kalau kita sampai digubernuri oleh orang yang modelnya benci sama orang kecil. Jadi insya Allah kita lawan itu bukan.
Lebih penting lagi, dia akan menjual negeri kita ini kepada kepentingan pemodal asing. Itu tadi kalau kita melihat itu kejadiannya baru tadi sore, bagaimana kemudian sekarang eskalasi politiknya sudah semakin meningkat, Ibu, secara selain persiapan teknis.
Bung Roky, Anda melihatnya seperti apa nih eskalasi menuju tahap pencalonan ini, apa yang Anda
Wah, kalau pakai istilah Pak Jimly tadi, eskalasinya udah mengglobal gitu kan.
Seolah-olah Jakarta itu jadi bola panas dunia gitu.
Padahal nggak ada apa-apanya sebetulnya. Saya mau lihat begini ya. Tadi kata kunci yang disebutkan dalam laporan.
CNN tadi adalah Pak Yusril sebut tadi gerilya politik gitu. Jadi kayak orang persiapan habis-habisan.
Untuk hal yang sebetulnya sangat teknis, memilih gubernur itu. Saya kasih ilustrasi dulu tuh. Di
Athena, tempat demokrasi awal, wali kotanya itu nggak dipilih, diundi aja. Kenapa? Karena orang
Percaya bahwa siapa pun yang jadi wali kota dia akan bertindak adil itu. Nah, di kita di sini ini udah.
Kayak ngejar rampok. Dan kelihatannya ini akan berlanjut terus bahkan setelah pilkada selesai.
Karena yang diinvestasikan dalam politik sekarang adalah kebodohan, kemarahan, kebencian, segala macam.
Hal yang buruk. Diinvestasikan dalam politik.
Sekarang oleh para elit. Iya, akibatnya ekologi politik Jakarta itu kayak hutan yang lagi terbakar itu.
Masa seberbahaya itu? Bahkan lebih berbahaya karena kebencian itu diproduksi setiap 2 detik ada.
Kebencian baru tuh. Semua yang diucapkan di media massa itu kan semacam ketidakpercayaan pada akal sehat.
Jadi kalau saya lihat misalnya orang berebut posisi untuk hal yang nggak masuk akal, yaitu.
Ahok. Ahok itu bukan subjek, Ahok itu objek dari politik yang lebih besar. Ahok itu kan.
Di pingpong antara Jokowi dan Megawati itu. Jadi orang berebut bola pingpong itu ajaib di Jakarta tuh.
Jadi etik yang seharusnya timbul dari percakapan ini kota besar yang mestinya isinya adalah kecerdasan.
KPU tadi bagus mulai dengan melakukan edukasi itu. Sebetulnya KPU sudah menghina.
Caleg-caleg itu sebab mesti diedukasi dulu. Padahal nggak perlu edukasi lagi sebetulnya kan. Kalau orangnya.
Beradab, bahkan dipilih di dalam
Akuarium Jakarta yang dilihat semua orang, mestinya dia nggak perlu diedukasi lagi, itu udah tahu tuh. Jadi.
Secara etik ada defisit habis-habisan di dalam politik Jakarta hari ini. Itu poin kita. Secara etik ada defisit habis-habisan.
Dalam politik DKI Jakarta. Tugasnya, ini tugas KPU juga sih Bu, untuk bagaimana kemudian, ya ini kan tadi.
Degradasi moral dan etiknya, bahkan investasi kebobrokannya udah dilakukan bertahun-tahun.
Udah para elit. KPUD DKI sendiri melihat ini menjadi tantangan juga nggak sih? Behind the political scene-nya gitu ya. Behind technical,
Ya, itu bukan urusannya KPU tentunya ya. Jadi KPU itu dia cuma jadi organizer penyelenggaraan pemilunya.
Gitu. Jadi kita mengorganize supaya pemilunya itu sesuai dengan waktunya, tidak bermain-main gitu ya.
Kami harus berlaku adil begitu sehingga terlaksana penyelenggaraan pilkada yang diharapkan. Jadi KPU.
Tidak cawe-cawe atau ngurus-ngurusi masalah konten, perdebatan, ada kebencian-kebencian yang
Saling dilontarkan di media massa atau di media sosial gitu, itu bukan urusan KPU.
Jadi kami itu baru bisa include ke dalam itu, maksudnya memperhatikan itu ketika sudah ada calon, Mas.
Calon kan belum ada nih, satupun belum ada. Kita nggak tahu apakah si A mau maju jadi apa enggak.
Apakah si B jadi maju dengan siapa, kita kan juga nggak tahu. Kita baru tahu nanti tanggal maksimum tanggal 20.
Tengah malam kita tunggu di Salemba gitu ya. Jadi ketika itu sudah kami verifikasi dan tetapkan sebagai pasangan calon, maka pasangan calon terikat.
Pada undang-undang pilkada yang kemudian dilihat oleh Bawaslu, dilihat oleh kami ketika mereka melakukan kampanye.
Itu termasuk dengan koordinasi antara Bawaslu atau Panwaslu bagaimana kemudian menghadirkan Pilkada DKI misalnya yang lebih bermartabat dan tidak defisit akal sehat.
Kalau kata Rocky tadi. Betul, jadi Bawaslu itu bisa ngasih masukan ke kami, bisa kasih rekomendasi ke kami, masyarakat umum bisa ngasih tahu ke Bawaslu.
Eh, di sana tuh kampanyenya nggak benar. Eh, di situ tuh begini begini begini. Dia akan melakukan tindakan terkait dengan laporan-laporan dari masyarakat dalam jangka waktu yang sudah ditentukan.
Oke, selain tadi kata Rocky Gerung banyak hal-hal yang defisit akal sehat, moral, bahkan pendidikan politiknya. Tapi kalau KPUD kan pasti akan bicara mengenai hal teknis.
Hambatan hambatan paling besar yang kemudian dihadapi oleh KPUD ke depan ini apa, Bu? Dalam tahapan tahapan ini.
Kami sangat merasakan terkait dengan pemuktahiran data pemilih, Mas.
Pemutakhiran data pemilih, DKI Jakarta ini kan masyarakatnya terlalu on off-nya tuh cepat sekali.
Maksudnya hari ini dia tinggal di sini, minggu depan dia bisa pindah ke sana.
Hari ini KTP-nya Jakarta A, besok bisa Jakarta.
Seperti Rocky, 2 hari di Sentul, 3 hari di Kuningan gitu ya.
Iya, sehingga apalagi yang di apartemen, apalagi yang di lapas, itu kan mereka bergantian dengan sangat cepat begitu ya.
Sementara kita menetapkan TPS itu kan berdasarkan daftar pemilih tetap.
Nah, ketika mereka berganti terus itu dan kemudian tiba-tiba pas hari H bilang saya kok belum terdaftar gitu.
Itu yang agak.
Dampaknya pada partisipasi atau dampak bisa berdampak yang lebih besar lagi itu?
Tentu sangat berdampak.
Pada partisipasi.
Lalu yang kedua.
Target partisipasi KPUD berapa, Bu?
Sebagian lagi menganggap sangat pesimis gitu.
Untuk pilkada, Pilgub 2017 itu targetnya target nasional.
Karena kan ini kan pilkada serentak.
Partisipasi diawali dengan pemutakhiran data yang benar ya.
Termasuk juga bagaimana pendidikan politik.
Kalau orang nggak care sama politik kan juga nggak mungkin milih ya, Bung Roky ya.
Kemudian ini kan jadi masalah-masalah juga.
Apa sih yang kemudian kalau kita lihat orang jadi antipati atau mungkin optimis dengan politik?
Karena memang elitnya bisa menghadirkan.
Harapan atau mencontohkan tadi Anda katakan.
Defisit akal sehat.
Dari perspektif yang berkembang saat ini menurut Anda,
Apakah perdebatan yang ada itu masuk perdebatan-perdebatan yang sangat membangun secara politik?
Kita tidak mendengar satu kalimat pun yang sifatnya debat gitu.
Debat artinya ada ide yang diproduksi.
Lalu ada pembicaraan yang bermutu mendalam.
Yang ada tadi cacimaki itu.
Jadi kalau kita lihat.
Dari udara pakai drone misalnya.
Jakarta itu bersih.
Kalinya bersih itu.
Walaupun saya masih bisa tanya.
Kok kali bisa bersih?
Kalau sampahnya dibuang ke kota yang lain.
Itu artinya Jakarta bukan bersih tapi membuang sampah ke kota lain.
Jadi Jakarta juga adalah pembuang sampah.
Supaya agak fair gitu ya.
Tapi kalau oke lah kita anggap secara kasat mata.
Ada yang bersih di Jakarta.
Tapi politiknya kotor.
Mana yang lebih penting buat ibu kota?
Kali yang bersih atau politik yang bersih.
Politik kotor itu indikasinya seperti apa?
Anda bikin konten analisis hari ini.
Sampai 2 detik terakhir tadi.
Anda akan lihat bahwa yang bertarung itu.
Antara grup pongah.
Dan grup dungu itu.
Jakarta dikepung oleh kepongan dan kedunguan.
Dalam blocking semacam itu.
Oleh karena itu kita perlu jalan baru.
Yaitu jalan akal sehat.
Ini mesti ditinggalkan konfrontasi kepongahan dan kedunguan ini.
Ini kontribusinya hanya dari elit atau dari masyarakat juga?
Masyarakat dibuat pongah juga.
Karena nggak ada.
Masih menunggu semacam misteri.
Terucap dari mulut Ibu Megawati.
Apakah Ibu Risma mau dibawa ke sini?
Masih ada misteri.
Apakah Ahok nanti akan dipanelkan dengan siapa pun itu?
Mungkin Ahok sekarang nggak bisa tidur.
Ibu Risma juga nggak bisa tidur.
Jadi Jakarta dibuat tegang.
Oleh permainan tokoh tokoh di atas.
Yang Anda sebut elit tadi.
Saya sebut tadi.
Ahok itu belut.
Tapi yang di atasnya juga mempermainkan cacing dan belut ini.
Jadi Ahok sebetulnya.
Dia bukan tokoh.
Dia adalah alat permainan.
Antara dua tokoh besar.
Tapi bagaimanapun Ahok menjadi alat permainan.
Seperti kata Anda.
Tapi masyarakat sangat menikmati.
Terutama kalau kita lihat lalu lintas percakapan di sosial media.
Bagaimana pembahasan Pilkada DKI dengan segala pernak pernik itu luar biasa. Itu menandakan ada penurunan mutu demokrasi di Jakarta.
Sehingga masyarakat nggak mampu lagi untuk bicara hal yang konsepsional.
Penurunan mutu demokrasi dari kita bisa capture dari percakapan masyarakat di sosial media misalnya.
Dan untuk mengetahui kali ini seberapa tinggi lalu lintas percakapan atau perdebatan.
Terkait Pilkada DKI Jakarta dengan segala jenis sentimennya.
Termasuk hal SARA yang selama ini kita hindari.
Tapi ternyata ini masih jadi bahan yang menarik untuk dibahas di sosial media.
Terutama kita saat ini sudah tersambung melalui telepon dengan Jose Rizal.
Direktur Eksekutif Lembaga Survei Politika Wave.
Selamat malam, Bang Jose.
Malam, Mas Budi.
Kalau kita lihat ini percakapan lalu lintas di sosial media.
Terkait kita bicara mengenai tadi kan sudah ada kritik habis-habisan dari Bung Rocky.
Bahwa selama ini perdebatan mengenai pilkada DKI Jakarta tuh mutunya sangat rendah sekali gitu.
Hanya mengenai SARA misalnya.
Atau drama drama politik.
Belum sampai pada tahap yang sangat sangat revolusioner lah atau sangat baik ke depannya.
Apa yang Anda tangkap dari rendahnya kualitas perdebatan ini nih, Bung Jose?
Ya, jadi kalau saya dengarkan tadi dari Bung Riki dan juga dari Bu Betty ya.
Memang ada dua hal.
Yang pertama dari percakapan di media sosial tuh ya benar.
Bahwa sekarang terjadi lebih banyak cacimakinya daripada adu idenya.
Kemudian yang fakta kedua adalah seperti Bu Betty bilang tadi.
Sekarang calonnya belum pasti nih.
Jadi kelihatannya sekarang tuh pertarungan antara Ahok sama lawan-lawan Ahok gitu kan.
Semuanya menyerang Ahok.
Kalau saya lihat dari data dibandingkan dengan pilkada.
Dulu petahananya Foke ya.
Dulu Foke itu isu negatifnya itu sangat terkait dengan kondisi-kondisi di perkotaan.
Seperti banjir, macet, dan lain-lain.
Sementara kalau sekarang dilihat Ahok ini sebagai petahana.
Isu negatifnya ini sangat dibentuk oleh serangan serangan dari lawan lawan politiknya gitu ya.
Serangan-serangannya itu seperti apa ya, Bung Yose?
Kalau kita menganggap bahwa salah satu serangan yang paling telak adalah menimpa Ahok ini mengenai isu SARA.
Khusus untuk isu SARA gini.
Apa perspektif Anda?
Bagaimana kemudian isu SARA yang selama ini kita takutkan.
Ini kayaknya mudah-mudahan nggak dipakai jadi alat alat.
Saling serang politik di DKI.
Apakah itu juga tercermin di percakapan di media sosial terkait pilkada DKI?
Bung Yose? Iya, sangat tercermin isu SARA ini.
Makanya, dan ini kan kita sebetulnya sudah mengalami beberapa kali cycle isu SARA ya.
Tiap kali ada pilkada, tiap kali pilpres.
Ini kok jadi masuknya ke isu SARA lagi gitu loh.
Jadi dari dulu pun kami sebetulnya sudah meminta kepada pihak yang berwenang seperti KPU, Bawaslu, Panwaslu untuk masuklah ke area situ.
Sampai ya itu benar, perebutan gubernur DKI itu kan bukan segalanya.
Tapi luka yang ditinggalkan di masyarakat itu dibelah sangat dalam sekali gitu.
Seperti Pilpres 2014 kemarin kan.
Sampai sekarang pun kita ya ada istilahnya kan kelompok haters lah, kelompok yang belum move on lah segala macam gitu.
Jadi kita belum lihat sama sekali sampai sekarang percakapan mengenai ide-ide apa yang akan dilakukan oleh calon-calon ini untuk Jakarta.
Yang kita lakukan ya seperti lihat tadi, saya lihat tayangan di CNN sebelumnya, Pak Yusril, kita tahu selama ini tokoh intelektual yang sangat cerdas pun.
Beliau menyerotin tentang dana dari pengembang, dana dari pengusaha, dana dari pihak luar negeri yang semuanya ya.
Sebetulnya rakyat masyarakat Jakarta ini kan masyarakat yang di seluruh Indonesia intelektualnya paling tinggi ya.
Artinya mereka akan memilih gubernur yang bisa ngasih solusi bagi permasalahan dan kehidupan mereka.
Sehari-hari. Kalau calon petahana, ya biasanya memang mereka tidak ngomongin program lagi.
Artinya memang masyarakatnya akan melihat dari apa yang sudah dilakukan oleh si petahana sekarang.
Kalau yang mereka anggap bahwa yang dilakukan itu sudah cukup bagus, ya mereka akan puas.
Kalau mereka anggap nggak bagus, mereka nggak boleh.
Jadi calon petahana ini sebetulnya lebih transparan gitu loh.
Orang udah nggak bisa jual janji lagi.
Sementara keunggulan calon-calon penantangnya sebenarnya mereka bisa.
Bisa menjual dalam tanda kutip janji ya program-programnya.
Tapi sayangnya sampai sekarang kita belum lihat itu kan.
Percakapan debat mengenai program-program yang mereka akan lakukan.
Bang Yose, untuk khusus isu SARA ini, sebenarnya kalau jika Anda bandingkan.
Isu SARA yang kemudian melintasi percakapan tentang Pilkada DKI Jakarta ini dibandingkan isu-isu lain cukup signifikan nggak, Bang Yose?
Seberapa signifikan dibanding isu-isu lainnya?
Dan topik-topiknya apa sih kebanyakan ini yang kemudian dibahas sih?
Ya karena saya bilang tadi ya.
Sampai saat ini kan fokusnya.
Ini adalah seolah-olah Ahok lawan bukan Ahok gitu kan.
Jadi ya ketika bicara tentang Ahok ya isu saranya sangat tinggi.
Mau dibilang gubernur kafir lah, dibilang gubernur antek asing, dibilang Cina dan lain-lain gitu loh.
Jadi memang sayangnya sampai saat ini ya tingkat perdebatannya masih di seputar itu gitu loh.
Kalau kita bicara mengenai pengaruh nih, Bung Yose.
kalau tadi kan ada
Anda katakan yang paling banyak terkena memang Ahok ya untuk isu SARA ini.
Pengaruhnya secara elektoral ini kan kemudian isu sara ini kan memang sudah lama sekali digunakan.
Termasuk di Pilkada DKI Jakarta tahun 2012 yang lalu.
Apakah Anda melihat ada pengaruh yang cukup signifikan nih kalau misalnya isu SARA ini tetap diperdebatkan dan mungkin menjadi perhatian publik luas nih?
Ya, yang jelas tim Ahok juga harus bisa memanage dan mengelola isu-isu ini ya.
Karena kita lihatlah pengalaman dari Pilpres 2014.
Waktu itu ada isu yang di awal menyebutkan bahwa Jokowi itu keturunan Cina.
Jokowi non Islam gitu ya.
Kasat mata itu siapa sih yang percaya gitu kan.
Ternyata itu bisa menyebar tuh.
Jadi pesan-pesan yang berasal dari sosial media bahkan bisa menjangkau masyarakat di pedesaan yang nggak menggunakan media sosial.
Itu bisa di copy lewat apa?
Bahkan dicetak dalam bentuk brosur-brosur.
Jadi jangan sampai juga timnya Ahok ini juga menganggap enteng isu SARA ini gitu.
Kalau Anda lihat nih, Bung Yose, pelaku pelakunya ini terorganisir atau memang ini sangat sangat cair gitu? Memang.
Memang ini menjadi topik yang sangat diminati oleh masyarakat.
Jadi masyarakat, para netizen ini wah terus menerus nih melakukan percakapan mengenai quote unquote.
Ada dua ya.
Tapi memang yang paling besar sebetulnya kalau dari struktur data ini terorganisir.
Yang cair itu sebetulnya nggak banyak.
Nah, saya berapa kali juga diskusi dengan mungkin ada ibu dari KPU ya Bu ya.
Kadang-kadang beranggapan bahwa wah ini kita nggak bisa tindak kalau bukan tim sukses yang melakukan gitu kan.
Atau akun-akun yang terkait tim sukses.
Nah, sebetulnya itu bisa dilihat dari social networking ya kalau kita mau agak capek gitu ya melakukan analisa.
Artinya biasanya isu-isu SARA itu dihembuskan oleh akun-akun yang pseudonim atau anonim.
Atau akun-akun yang nggak jelas identitasnya.
Dan sampai situ sebetulnya belum berbahaya karena biasanya akun-akun ini juga nggak punya pendukung real.
Nah, ini akan jadi berbahaya ketika diviralkan oleh akun-akun real.
Nah, di situ biasanya mulai bisa.

Itu terkait dengan partai mana.
Akun-akun itu terkait dengan kandidat mana.
Jadi saya rasa kita sudah punya beberapa kali pengalaman pahit gitu ya dengan isu SARA, terutama di media sosial.
Ya pihak-pihak berwenang harus mulailah masuk ke area situ gitu.
Jangan juga menutup mata bahwa itu tidak bisa dilakukan, tidak bisa ditindak, dan lain-lain.
Sementara kejahatannya terus terjadi.
Yang kata Bang Rocky tadi setiap 2 detik kan.
Ada kebencian terus dikeluar-keluarkan di sosial media.
Tapi kalau menurut Anda memang di.
Era politik modern seperti saat ini sosial media memang cukup berpengaruh ya.
Bung Yose mengenai terkait dengan elektoral, kemudian citra seorang calon dibanding metode-metode kampanye lainnya gitu ya.
Sebetulnya tidak bisa dibandingkan.
Artinya semua metode ini saling melengkapi.
Kami punya pengalaman implisit di media sosial itu dari Pilkada 2012 ya.
Itu di saat hampir semua lembaga survei pada waktu itu.
Mengeluarkan rilis terakhir bahwa Foke menang di putaran pertama.
Itu melalui percakapan media sosial kita bisa baca bahwa Jokowi Ahok yang menang.
Artinya sosial media ini juga bisa jadi barometer untuk membaca persepsi yang terjadi di masyarakat.
Oke deh kalau gitu, Bung Yose.
Terima kasih atas perbincangannya malam hari ini.
Mudah mudahan isu SARA yang tadi Anda katakan cukup menyita perhatian dan cukup dibicarakan ini secara hangat di media sosial ini.
Tidak terpengaruh banyak lah ya sampai ke politik real di lapangan.
Sehingga masyarakat bisa memilih secara benar lah dengan pilihan pilihan yang tepat.
Tidak dengan isu sara.
Terima kasih sekali lagi Bung Yose Rizal atas perbincangannya malam hari ini.
Saya akan kembali ke Bu Betty.
Bahwa tadi Rocky, Bung Rocky tadi mengatakan bahwa memang setiap 2 detik kebencian itu dilontarkan.
Tapi kan ini data yang real sekali dari pantauan terkait sosial media.
Selama ini KPUD masuk nggak sih, Bu, ke area-area yang kabarnya ini belum terjangkau oleh para penyelenggara pemilu sebelumnya?
Tapi kayaknya lebih asik kalau dijawabnya usai jeda berikut ini.
Kami akan lagi-lagi kembali usai jeda berikut ini.
Sebelum saya akan ke Bu Betty untuk melihat tadi kan ada potensi yang selama ini memang belum tergarap oleh para penyelenggara pemilu KPU.
Kemudian juga para penyelenggara pemilu lainnya, misalnya Bawaslu, Panwaslu, ataupun aparat penegak hukum.
Tapi sebelum saya ke Bu Betty, bagaimana kemudian penyelenggara ini mengantisipasi hal-hal yang belum tergarap ini?
Saya ke Bung Rocky dulu.
Bung Roky melihat apa yang tadi diungkapkan atau diceritakan oleh Bung Yose Rizal.
Seberapa bahaya sih, Bung, kemudian?
Anda melihat percakapan-percakapan negatif seperti ini, terutama SARA jika dibiarkan terus bisa mendegradasi kualitas demokrasi.
SARA itu isu sekunder.
Dia nggak akan jadi apa-apa kalau nggak ada problem ekonomi itu.
Jadi yang diedarin di Jakarta sebetulnya adalah isu SARA yang potensial jadi masalah kelas, konfrontasi ekonomi itu.
Kalau kita ucapin sesuatu yang bersifat sara.
Kita mesti periksa.
Dasarnya apa itu? Kemarahan etnis kah? Atau dia menyangkut ketidakadilan, rasa tidak adil yang dialami oleh rakyat bawah. Kita bisa rumusin itu sebagai sara, tapi.
Sebetulnya dia bukan SARA.
Kalau dia datang dari semacam social unrest, protes terhadap ketidakadilan, penggusuran, apa namanya, cacimaki pejabat itu yang menyakiti hati itu.
Jadi SARA itu saluran dari ketidakadilan sosial sebetulnya.
Nah, bahayanya adalah.
Ucapan SARA itu.
Jadi semacam puntung berasap yang bisa jatuh ke dalam sekam ekonomi yang lagi panas hari ini.
Kalau kita pertumbuhan ekonomi kita baik-baik aja nggak ada soal, lu mau maki-maki nggak ada soal.
Tapi orang yang dalam kesulitan ekonomi dibakar dengan isu SARA itu meledaknya lebih dari bom atom.
dengan kondisi seperti saat ini
Dengan kondisi sekarang kritis.
Situasi critical pointnya justru sekarang.
Nah, KPU dan KPUD dan seterusnya.
Kan waktu kita bikin reformasi.
KPU itu semangat etisnya adalah mengajarkan pendidikan politik.
Tidak hanya teknis gitu ya?
Jadi tugas KPU adalah etis.
Karena kita gagal selama Orde Baru memproduksi nilai-nilai demokrasi.
Karena itu peradaban itu dibebankan pada KPU.
Tapi kalau saya dengar terakhir-terakhir beberapa kali pemilu.
Kan KPU bilang kami cuma ngatur soal teknis.
Memang betul undang-undang itu ngatur teknis.
Tetapi backbone dari KPU adalah soal etika politik.
Itu yang mesti kita lakukan.
Jadi saya katakan tadi.
KPUD sebetulnya kalau dia pakai istilah edukasi.
Sebetulnya dia nyindir.
Bagi para calon petahana maupun yang akan compete.
Bahwa kalian ini disorot oleh seluruh kamera TV dunia.
Tapi kelakuan kalian itu kayak kambing yang kesetanan itu.
Yang kekurangan makan sehingga berebut bahkan daun singkong.
Tapi secara politik Anda yakin nggak sih kemudian masyarakat DKI Jakarta
Yang katanya paling maju secara intelektual ini.
Sangat bisa terpengaruh dan digoyang dengan isu sara ini.
Bahkan kalau kita lihat hampir setiap sholat Jumat sekarang.
Banyak sekali masjid-masjid yang memasukkan konten politik.
Benar, karena tadi disparitas kelasnya tinggi sekali itu. Kalau.
Coba kita bongkar cepat-cepat misalnya.
Kalau Anda disebut Cina itu.
Iya, etnis Cina itu terpisah secara kelas.
Yang begitu ada isu ras semacam itu.
Itu dengan dalam 20 menit udah ada di Bandara Soekarno-Hatta.
Yang lain yang tertinggal di sini mau diapain tuh?
Kalau betul-betul terjadi kekacauan SARA.
Orang miskin yang dengan etnis itu.
Itu yang mesti dihitung.
Dan mestinya Bawaslu sudah mesti kasih sinyal itu.
Atau tokoh-tokoh politik gede ini mesti kasih sinyal.
Bahwa bermain-main dengan api SARA itu membahayakan Asia Tenggara.
Anda lihat para elit masih mengkapitalisasi itu?
The only game in town yang bisa mereka mainkan.
Karena nggak tadi buruk idenya untuk.
Untuk aja misalnya debat aja tentang apa akibatnya kalau.
Kalau petahana itu masih dalam porsi melihat Jakarta secara teknis.
Tidak secara etis.
Kan itu lebih enak diungkapkan.
Jakarta dikepung oleh universitas.
Kenapa nggak masuk universitas buat ngomong tentang itu?
Kasih sugesti pada kelas menengah, pada kalangan intelektual.
Bahwa kita harus membersihkan Jakarta.
Bukan sekedar dari mulut kotor.
Tapi ide yang tidak tuntas tuh.
Ide yang melihat Jakarta secara teknis.
Sampai sekarang gubernur Jakarta lihat Jakarta secara sangat teknis.
Dan ucapan Ahok misalnya yang terus menerus mengatakan.
Saya nggak peduli HAM.
Karena saya lebih suka membunuh 2000 orang.
Demi 2 juta orang. Itu.
Itu benar benar penghinaan terhadap.
Terhadap akal sehat Jakarta citizen.
Itu yang harus diperdebatkan.
Itu yang mesti didebatin.
Atau dia bilang.
Udah saya mau bakar aja.
Siram pakai bensin.
Itu datang dari semacam ketidakmampuan.
Untuk melihat soal ibu kota secara etis.
Baik, Bu Betty gimana?
Ya, tadi saya sepakat dengan Prof bahwa.
Kami melakukan kerja-kerja teknis untuk penyelenggaraan.
Tapi juga melakukan sosialisasi dan pendidikan pemilih.
Itu diatur dalam peraturan perundang-undangan.
Oleh karena itu dari sebelum tahapan.
Kita tuh sudah selalu masuk ke dalam kelompok-kelompok masyarakat.
Pendidikan pemilihnya itu seperti apa, Bu?
Tidak hanya ayo datang ke tempat pencoblosan.
Mencobloslah dengan hati nurani.
Dengan akal sehat gitu.
Bukan seperti itu aja kan?
Kami desainnya kalau kelompok kepada pemilih pemula.
Tentu dengan bahasa anak muda dong ya.
Kami punya lomba paduan suara jingle.
Yang mengajak mereka untuk menggunakan hak pilih.
Secara DKI gitu.
Ada election camp buat mereka.
Kami juga punya relawan demokrasi.
Yang melibatkan semua kelompok masyarakat.
Untuk memanfaatkan momentum-momentum.
Yang ada di kelompok-kelompok masyarakat.
Mereka cuma merimain.
Lalu gunakan hak pilih Anda.
Sebelum Anda gunakan hak pilih.
Teliti dulu yang Anda pilih ini siapa.
Sekarang kan enak ya Mas pakai gadget.
Ini orang siapa misalnya gitu.
Atau nama Mas ini siapa gitu.
Pak Rocky Gerung.
Kita kan enak sekali melihat.
Men-track orang dari hal-hal demikian.
Atau misalnya mulut ke mulut.
Itu kan juga sungguh luar biasa pengaruhnya.
Kalau isu SARA ini, khusus isu SARA ini.
Yang kemudian kita khawatirkan ini akan merebak.
Dan kemudian bisa berpengaruh pada kualitas pemilih.
Ini kan kita juga tidak mau gitu kan, Bu.
Apa yang kemudian bisa dilakukan oleh penyelenggara sendiri?
Seharusnya calon tahu.
Itu diatur dalam peraturan perundang-undangan.
Tentang pilkada juga.
Bahwa larangan itu misalnya mempersoalkan.
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Tidak boleh menyangkut tentang suku, agama, dan ras.
Dan itu larangan dalam kampanye.
Jelas sekali A, B, C, D gitu ya.
Dan itu ada konsekuensi hukumnya.
Baik secara administrasi dan secara pidana.
Yang tadi Undang-Undang 1 masih ada 8.
Dan 10 tahun 2016.
Jadi menurut saya.
Ada tuh, itu sudah diatur tuh ya.
Kalau selama ini kalau menurut
Meskipun yang akan meng enforce itu kan pihak kepolisian.
Kejaksaan atau mungkin Bawaslu atau Panwaslu.
Tapi kan KPU juga menjadi bagian dari penyelenggara pemilu.
Kalau melihat selama ini perjalanan pemilu pemilu.
Pemilu kada atau pemilu legislatif.
Menurut Anda masih cukup lemah nggak, Bu?
Kalau menilai kita penyelenggara sih ya, Mas, ya.
Melihat diri sendiri.
Tapi artinya begini.
Ada sentra Gakumdu.
Itu ada Bawaslu di situ.
Ada kejaksaan dan ada kepolisian.
Seharusnya ketika ada masukan dari masyarakat.
Karena kan mereka kan kampanye bisa ke mana saja.
Dengan cara apa saja.
Dalam masa kampanye sudah ditentukan.
Mereka harus lapor misalnya.
Terus kemudian di dalam itu.
Tidak boleh misalnya kampanye di dalam rumah ibadah misalnya.
Itu kan temuan-temuan yang seharusnya dapat ditindaklanjuti.
Itu sudah diatur ya Bu?
Tidak boleh dalam forum-forum peribadahan itu nggak boleh.
Nggak boleh kampanye atau hate speech gitu?
Misalnya memasukkan unsur politik dalam khotbah atau dalam.
Seperti itu tidak boleh?
Khotbah sholat Jumat misalnya.
Kalau mereka melakukan kampanye dalam rumah ibadah tidak boleh.
Dalam lembaga pendidikan tidak boleh gitu ya.
Itu kan sebenarnya sudah diatur.
Ketika itu ditemukan oleh konstituen atau masyarakat gitu.
Mereka seyogianya melaporkan memberikan alat bukti.
Lalu kemudian dapat ditindaklanjuti.
Kami ini menerima rekomendasi saja, Mas, dari Bawaslu.
Untuk menyatakan ini tolong ditindaklanjuti.
Karena memang poinnya mereka yang punya porsi untuk melakukan tindakan tindakan.
Tapi selama ini memang mengaku atau mungkin merasa kesulitan nggak sih, Bu?
Masuk ke area-area yang dikatakan oleh Bang Yose Rizal tadi.
Bahwa memang ini ada potensi yang besar untuk berbahaya.
Kan tadi kita kan kalau kata Bung Rocky Gerung.
KPUD itu atau KPU penyelenggara pemilu tidak hanya menyelenggarakan pemilu secara teknis.
Tapi juga memberikan pendidikan demokrasi bagi masyarakat.
Sulit nggak sih, Bu?
Titik-titik ini terjangkau atau tidak terjangkau.
atau sulit terjangkau karena peraturan yang memang tidak melukung
Kata Pak Yose Rizal gitu ya.
Campaign tapi dilakukan bukan bagian dari tim.
Dia bisa sangat sporadis melakukan campaign, black campaign misalnya begitu.
Kami punya riset, Mas.
Kemarin tidak bisa misalnya kita menangani politik uang secara lebih optimal.
Karena dalam undang-undang itu yang mendapatkan sanksi itu adalah pasangan calon dan tim kampanye.
Tapi perantara antara pasangan calon dan tim kampanye itu tidak termaktub.
Mereka sebagai subjek yang dapat dikenai tindakan pidana menurut undang-undang.
Jadi dalam riset itu menyatakan kelemahan undang-undang pileg kemarin adalah seharusnya setiap orang dong ketika melakukan politik uang seharusnya dia kena juga gitu.
Tapi dalam undang-undang itu tidak hanya terbatas pada pasangan siapa calon dan tim kampanye.
Tim kampanye itu kan terdaftar, Mas.
Yang tidak terdaftar gimana?
Nah, itu yang kemudian.
Dalam peraturan-peraturan sendiri memang agak susah untuk bisa menelisik hal ini, Bu ya.
Termasuk peraturan KPUD sih kan.
KPU kan punya peraturan PKPU.

itu juga sulit untuk menjaga kewalahan hal ini bu
KPU nggak boleh bikin peraturan KPU.
Tidak boleh bikin peraturan KPU yang menurut undang-undang tidak ada.
Atau bertentangan dengan undang-undang.
Dengan segala kelemahan dan kekurangan hukum, peraturan, prosedur ini, Bung Rocky.
Gimana kita menyuntikkan atau menginjeksi akal sehat gini, Bung Rocky.
Dalam proses pilkada tidak hanya di DKI pastinya ya.
Di seluruh di Indonesia ada 101 pilkada serentak yang akan dilaksanakan pada Februari 2017 mendatang.
Gimana nih Bung Roky kemudian menginjeksi apa yang tadi Anda katakan akal sehat itu?
Kita mesti ingat bahwa kota itu infrastrukturnya bukan ketertiban.
Bukan juga kebersihan itu.
Tetapi solidaritas itu.
Itu artinya kota.
Karena kota itu bukan hunian.
Kota itu dialami oleh setiap orang.
Sehingga setiap orang tidak bisa diatur secara teknis.
Udah supaya Anda bersih, Anda tinggal di rumah susun.
Ya, secara teknis selesai.
Rasa dia dengan pengalaman dia dengan kehidupan awalnya.
Itu nggak dia rasakan di situ.
Kota itu didirikan oleh para pendatang.
Yang awalnya memang liar.
Setiap kota didirikan oleh orang liar.
Itu yang mesti dipahami dulu.
Karena itu dia mesti ditangani secara etis.
Kenapa tidak membayangkan membangun kebun atau tanaman yang bisa dikonsumsi?
Sebut aja kebun sayur warga itu.
Imajinasi itu nggak keluar dari siapa pun.
Petahana maupun penantangnya tuh.
Yang ada imajinasi untuk berebut reklamasi kan.
Antara yang tidak setuju dan yang setuju tuh.
Tapi nggak ada keterangan lain untuk mengakrabkan persaudaraan warga itu.
Jadi saya anjurkan supaya jangan memilih pemimpin yang tidak paham.
Cara merawat kota selain dengan menggusur itu.
Karena kota bukan untuk digusur.
Kota untuk dirawat itu.
Termasuk pendidikan politik untuk pemilih.
Memilih untuk tidak ikut-ikut hal-hal sara.
Itu yang lebih penting lagi.
Ya, orang kecil juga bisa salah.
Dan termasuk salah untuk memilih seseorang yang salah gitu.
Jadi harus dua pihak gitu.
Dia mungkin salah tidak punya status legal.
Tapi dia tidak bersalah di situ.
Karena dia bermukim di situ.
Jadi konsep pemukiman itu yang mesti dimengerti oleh calon gubernur Jakarta.
Bermukim itu ada bermukim secara sosial, secara kebudayaan.
Bukan sekedar soal teknis.
Prakampanye seperti saat ini?
Pra pencalonan, pra kampanye, debat kandidat informal, konstelasi terakhir.
Anda memprediksi bahwa Pilkada DKI Jakarta akan kualitasnya akan jauh lebih baik dibanding 2020?
Atau justru ada dekadensi?
Ini kualitas yang paling buruk dalam sejarah republik gitu.
Karena tidak ada ide untuk dipertengkarkan.
Saya menghitung potensi puntung berasap itu betul-betul jadi bara sosial.
Yang akan membakar banyak soal.
Bu Betty, terakhir dari Anda.
Gimana KPUD menghadapi tantangan tantangan ini?
Ya, pemilih menurut saya punya banyak waktu.
Sebelum nanti menggunakan hak pilih tanggal 15 Februari.
Untuk dapat bersama-sama gitu ya melihat dengan akal sehat tadi.
Kira-kira siapa yang akan dia coblos pas 15 Februari 2017.
Jadi jadilah pemilih cerdas.
Karena Jakarta itu barometer negara kesatuan Republik Indonesia.
Jadi ada baiknya kita memberikan.
Karena kita barometer tentu akan dilihat oleh banyak pihak.
Baik, terima kasih.
Apa ya Pak?
Kubunya cuma antara Pongah dan Dungu itu.
Jangan sampai perdebatannya.
Tidak hanya perdebatan.
Kualitas pemilihnya juga seperti Ponga dan Dungu itu.
Mudah-mudahan kita punya tanggung jawab bersama-sama.
Untuk membuat akal sehat atau menyuntikkan akal sehat di proses politik ini.
Terima kasih Ibu Betty.
Terima kasih Bung Roky atas perbincangannya malam hari ini.